Kakinya udah sembuh ya? Alhamdulillah. Yaudah kalau gitu besok.
Kamu nyetir sendiri ya. Sekarang masuk kelas, Gi. Oh, aduh, enggak, ini belum sembuh kok aku. Ini aku makin sakit malahan. Gi, tapi kan... Udah, kamu pergi sana. Rizky keterlaluan. Buat apa coba? Tadi
Cedera. Biar aja kakinya pincang sekalian. Emang gue peduli apa? Mesya. Lo bakalan rugi nolak gue, Ki. Rugi. Pergi. Kamu kenapa sih, Ki? Nggak bilang aja sama Mesya kalau aku memang supir kamu. Kamu tahu kan Mesya gimana? Kalau dia nggak percaya, dia bakal cari tahu, Ki. Lama-lama juga ketahuan kok kalau aku supir kamu. Itu justru karena aku tahu siapa.
Kalau misalnya dia tahu kalau kamu jadi supir aku, dia langsung ngina-ngina kamu. Dan aku nggak mau ngeliat kamu dihina-hina.

Dasar cowok aneh. Tadi baik, terus tiba-tiba judes. Lama-lama aku semakin yakin kalau memang dia ini berkepribadian ganda. Amira, aku nggak suka ya diliatin kayak gini ya. Cepetan jalan.
Bapak Arman, kalau saja kamu tahu Bapak begitu ingin memeluk kamu sebagai anak. Bapak ingin
Bersama-sama kamu, ngobrol sama kamu. Tapi nggak bisa, Arman. Nggak sekarang. Semuanya ini gara-gara Prabu Wijaya. Aku nggak akan berhenti.
Sampai dendamku terbalaskan. Biarpun aku harus berkorban.

sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Membalas penderitaanku dan Ihsan. Tapi, ya Allah, aku ingin memeluk anakku sebentar saja. Saya kayak orang bodoh. Saya baru ngerti.
Kamu ke sini pasti disuruh sama gadis itu. Ya kan? Kamu pasti sekongkol dan disuruh untuk
Pastiin saya mati apa enggak, ya kan? Pak mau apa sih, Pak? Aku tadi itu kebetulan lewat, Pak. Bohong kamu. Kamu itu bekerja pada Prabu Wijaya. Kamu pasti sekongkol sama anak itu. Pak, aku sumpah, Pak, aku sama sekali nggak sekongkol.

Sesuatu. Aku yakin kalau dia ayahku, dia pasti akan noleh. Satu, dua, tiga.
Untuk kesekian kalinya Bapak minta maaf.
Suatu hari kita pasti berkumpul lagi, Arman.
Dan pada saat itu tiba, Papa nggak akan biarkan kita terpisah lagi.
Yaudah kalau gitu besok kamu nyetir sendiri ya.
Sekarang masuk kelas, Gi.
Enggak, ini belum sembuh kok aku.
Ini aku makin sakit malahan.
Amira, kamu bantu aku ke kelas ya.
Tadi udah bisa jalan.
Amira, kamu kerepotan ya nolongin aku?
Enggak kok, biasa aja.
Nggak, takutnya kalau repot kan nggak ikhlas aja.
Oke, kalau gitu.